Wah, rumahnya gede banget.
Kita ngapain di sini?
Kan dia nggak diundang.
Aku udah duga kalau Om Malcolm baik hati itu orang kaya.
Tapi aku nggak.
Spanyol.
Ulang tahunnya anak Om Malaikat baik hati, Eyang.
Alhamdulillah, itu berarti rezeki kamu, Tan.
Karena kamu anak soleh.
Eyang tahu nggak? Aku juga diundang ke pestanya ulang tahun Om Malaikat Baik Hati loh.
Siapa yang ulang tahun?
Yang ulang tahun anaknya Om Malaikat baik hati itu.
Pasti mama gak nerima.
Karena dikirain mama.
Om Malaikat baik hati itu papa.
Itu mah teman aku ulang tahun.
Terus dia pesen kue banyak banget ke aku.
Aku juga diundang.
Yaudah kalau gitu mama bakal bikin.
Baju yang paling bagus buat kamu.
Supaya kamu adalah tamu yang paling cantik di pestanya.
Selamat ulang tahun, Tiara.
Ini kado buat kamu.
Kiara, selamat ulang tahun.
Bahasa kamu keren banget deh.
Makanannya juga banyak banget.
Pasti semuanya enak-enak.
Kan aku udah bilang.
Pesta ulang tahun aku tuh pasti seru banget.
Gak ada yang bisa ngalahin pestaku.
Kado buat kamu.
Di sana ada taman bermain.
Kau bisa main di sana.
Wah, seru banget.
Aku ke sana ya.
Walaupun tanpa kehadiran ibunya.
Tiara tetap bahagia.
Setiap kali merayakan ulang tahunnya.
Keponakan tante sayang.
Isinya apa, Tante?
Selamat ulang tahun cucu Oma yang cantik. Makasih.
Kamu bahagia kan?
Tiara bahagia banget, Oma.
Kok nggak ada?
Papa kamu sebentar lagi juga datang.
Isinya permainan.
Mainan untuk dibagikan sama teman-teman kamu.
Temen-temen udah gak sabar tau Oma dapetin mainan itu.
Soalnya Tiara udah bilang kemarin.
Pasti Papa juga bawa kado istimewa buat Tiara.
Oma cantik banget.
Kamu yang nganter ke sana siapa?
Nanti Om Mirza datang ke sini.
Sebentar lagi dia datang kok.
Wah, bajunya bagus banget, Mah.
Mama udah susah payah buat gaun indah ini untuk Tiara.
Aku pernah ngeliat mama ngerjain ini berapa hari yang lalu.
Mama belum bisa beliin kamu baju yang baru.
Nah, sekarang kamu coba.
Ku ingin kepadamu.
Sungguh adanya aku. Sekarang coba ya.
Baju ini lebih bagus dari baju-baju baru di toko.
Karena mama buatnya pakai rasa cinta.
Tiara pakai ya, Ma.
sekarang kamu coba ya
Syukurlah, Naila memberikan baju itu buat Intan.
Aku tahu sekali.
Itu akan sangat berarti buat Intan.
Waktu Mama bilang baju ini untuk Tiara.
Aku sedih banget.
Aku berdoa sama Allah.
Sekarang aku bahagia.
Banget.
Mama udah ngasih baju ini ke aku.
Wow, cantik sekali.
Tapi Mama bisa bikin kamu lebih tambah cantik.
Ya. Tunggu sebentar.
Aku
cantik selama dua hari
Benar-benar merasa bahagia melihat ini.
Walau mungkin Naila masih berpikir Intan adalah Tiara.
Cantik kan mah.
Intan udah siap belum?
Ntar telat nih.
Yaudah, ayo berangkat.
Aku pergi dulu ya, Ma.
Mirza, pastikan Tiara pulang dengan aman ya.
Satu, dua, tiga.
Hup. Ya. Tunggu sebentar.
Kan habis kena angin.
Kan berantakan rambutnya.
Coba lihat nadanya.
Nah, udah cantik.
Yaudah sana masuk.
Yaudah, aku ke sana dulu ya, Om.
Nanti Om tunggu di situ ya.
Iya, makasih ya, Om.
Diundang. Aku udah duga kalau.

Tapi aku gak nyangka.